Sejak Rabu, sejumlah orang dituding sebagai hacker Bjorka. Di Cirebon, Jawa Barat, MS, seorang
Remaja berusia 17 tahun asal Cirebon mengaku syok setelah sejumlah akun di media sosial.
Menudingnya sebagai Bjorka. Remaja MS yang ditemui di rumahnya di Desa Klayan, Kecamatan Gunung Jati,
Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Kamis siang mengaku tidak paham dunia hacker dan akun.
Instagramnya juga sempat diretas. Kemarin lusa pagi, gimana waktu itu? Waktu itu langsung di tag. Di tag.
Langsung disuruh ngaku, kamu anggotanya Bjorka ya segala macam, begini begini begini. Oh gitu.
Anak dalamnya begini begini ini. Dih, ya Allah, dalam hati tuh. Kenapa begini sih gitu. Sempat shock.
Sementara di Madiun, Jawa Timur, orang tua pemuda berinisial MA mengaku kaget anaknya diduga sebagai
Hacker Bjorka. Ibunda MA Suprihatin mengaku anaknya dijemput polisi pada Rabu petang. Suprihatin tidak
Percaya anaknya sebagai hacker, terlebih anaknya hanya seorang pedagang es teh dan di rumahnya tidak
Ada jaringan internet dan komputer. Akses komputer atau di mana? Mboten, enggak ada. Kalau HP-nya itu.
Satu atau lebih, Bu? Satu. Satu aja. Satu aja ngumpulkan gaji ini. Sedikit-sedikit. Gaji sedikit atau 700 800 ya.
Dikonfirmasi soal penangkapan orang yang diduga hacker Bjorka, polisi membenarkannya.
Kepala Divisi Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo Kamis siang mengatakan, pemuda terduga hacker
Bjorka ini masih menjalani pemeriksaan secara intensif dan belum ditetapkan.
Sebagai tersangka. Dalam proses pemeriksaan, penyidik Siber Bareskrim Polri akan berkoordinasi dengan
Tim khusus yang dibentuk Presiden Joko Widodo, yakni Kemenko Polhukam, Badan Intelijen Negara,
Kemenkominfo, serta Badan Siber dan Sandi Negara. Yang saya baru dapat informasi kan yang
Dari Jawa Timur aja yang masih dalami, satu orang yang masih dalami kan. Yang di Cirebon belum, tidak ada.
Ya, yang di Jawa Timur yang saat ini sedang didalami oleh tim sus. Ya, kita.
Sabar menunggu tim sus bekerja. Penangkapan orang yang diduga Bjorka langsung direspon oleh
Akun Bjorka yang kembali muncul di dunia maya. Bjorka pun menertawakan pemerintah yang menangkap
Seseorang berdasarkan informasi yang salah. Bjorka pun juga menyebut salah tangkap ini.
Karena kesalahan sebuah akun bernama Dark Tracer. Kemunculan akun Bjorka usai penangkapan oleh
Polisi pun dikomentari netizen yang meragukan kinerja polisi.
Netizen juga mengungkapkan kejanggalan, di antaranya profil orang yang ditangkap adalah seorang pedagang es teh yang tidak dekat dengan dunia internet.
Pengamat keamanan siber Ardi Suteja juga mengkritik langkah pemerintah yang dinilai terlalu reaktif atau gegabah merespons hacker Bjorka.
Ardi juga mengimbau pemerintah berfokus untuk memperbaiki kebocoran data saat ini.
Saya tidak mengatakan tidak perlu ya, Satgas tetap perlu, tapi tentunya fokusnya harus difokuskan pada hal-hal yang sangat penting ya, yang sudah teridentifikasi ya, kembali lagi.
Masalah keamanan cyber dan ketahanan cyber itu adalah masalah ancaman terhadap keamanan nasional.
Itu kita harus fokus ke arah situ. Kenapa?
Kalau sudah keamanan nasional itu menyangkut berbagai masalah terkait dengan ekonomi, kegiatan sosial kita, ya, itu dan beragam itu akan.
Kemunculan hacker seperti Bjorka yang membocorkan data masyarakat maupun pemerintah sejatinya menjadi teguran terhadap pemerintah sejak lama bahwa keamanan data di Indonesia sangat rentan.
Meski sejumlah hacker membagikan kebocoran data sejak tahun 2020, sayang hingga 2 tahun berjalan kembali bermunculan hacker baru seperti Bjorka yang menjual data ke situs gelap.